Sebuah keharusan. 2 bulan setelah pelonggaran penggunaan masker,
Presiden Jokowi kembali mengharuskan masyarakat untuk memakai masker di ruang terbuka.
Sebelumnya, relaksasi penggunaan masker di ruang terbuka ditujukan bagi umum.
Tetapi tidak ditujukan bagi lansia dan warga yang memiliki penyakit bawaan atau komorbid.
Di sekitar alun-alun Bandung dan Jalan Cihapit pada Senin pagi,
Sebagian besar warga masih menggunakan masker saat berada di ruang terbuka.
Namun tak sedikit yang tidak bermasker.
Meski begitu, sebagian warga telah mengetahui mengenai imbauan.
Untuk kembali menggunakan masker di ruang terbuka.
Selain penggunaan kembali masker di ruang terbuka,
Presiden Jokowi juga menghimbau untuk terus menggencarkan vaksinasi booster.
Dinas Kesehatan Kota Bandung mencatat hingga 10 Juli 2022.
Lebih dari 692 ribu warga sudah mendapatkan vaksin dosis ketiga.
Artinya, presentase vaksinasi booster adalah 35%.
Pemkot Bandung menargetkan presentasenya bisa mencapai 50% pada akhir bulan Agustus mendatang.
Pertama lewat regulasi kami mensyaratkan beberapa tempat yang sudah kami beri relaksasi itu.
Harus bisa masuk itu booster dosis 3.
Termasuk kami menyiapkan gerai-gerai.
Vaksinasi massal lagi.
Bekerja sama lagi dengan TNI Polri.
Bekerja sama dengan komunitas.
Tadi untuk program percepatan.
Hingga 10 Juli kemarin, dalam seminggu kasus aktif varian COVID-19 di Kota Bandung.
Rata-rata mencapai 57 kasus.
Kota Bandung berada pada urutan ketiga dengan total 629 kasus aktif.
Untuk jumlah kasus aktif terbanyak di Jawa Barat.
Setelah Kota Bekasi dan Depok.